Petugas akhirnya berhasil memadamkan kebakaran ratusan rumah di Grogol, Jakarta Barat.
Petugas sempat kesulitan memadamkan api karena sulitnya sumber air serta hembusan angin yang cukup kencang.
Unit mobil pemadam dikerahkan untuk memadamkan api.
Kebakaran terjadi pada Senin dini hari dan berlangsung selama 6 jam.
Sementara itu, sejumlah tenda pengungsian dan dapur umum pun sudah didirikan tidak jauh dari lokasi kebakaran.
Namun tenda-tenda tersebut belum ditempati para korban kebakaran yang masih berpencar mengungsi di sejumlah titik seperti musola dan rumah kerabat terdekat.
Kebakaran yang terjadi di 3 RW tersebut menyebabkan 166 rumah warga ludes terbakar.
Kepala keluarga serta 1.190 jiwa kini kehilangan tempat tinggal.
Kesulitannya sih memang kita sumber air hanya fokus di sana di kali gitu kan.
Tapi perapatannya kemari, jadi jalan yang masuk perapatan itu memang agak kecil ya.
Jadi kita blokir sana kemari.
Dan kita udah blok baik dari kanan, kiri, yang depan sana semua kita udah blokir semua.
jadi perabatan ini memang terlalu cepat di dapur
Kebakaran ini sendiri penyebabnya apa?
Penyebabnya kita masih dalam proses.
Untuk sementara, kalau informasi sementara tadi ada yang bilang.
Listrik, tapi kita masih dalam penyelidikan.
Kepulan asap masih terlihat di sejumlah titik.
Setelah kebakaran ratusan rumah di Tomang, Jakarta Barat pada Senin pagi.
Sementara itu, sejumlah korban kebakaran mencari sisa barang berharga di puing-puing bangunan rumah mereka yang terbakar.
Sejumlah warga korban kebakaran tampak mencari barang berharga di puing-puing bangunan rumah mereka yang terbakar.
Sementara sebagian warga korban kebakaran lain masih bertahan di pinggir-pinggir jalan tidak jauh dari lokasi kebakaran.
Para korban kebakaran itu mengaku api dengan cepat melahap rumah mereka.
Api diduga berasal dari korsleting listrik di salah satu toko fotokopi milik warga yang turut terbakar.
Ya, bukan kebakar-bakar, habis.
Habis semua.
Barang-barang ada yang selamat?
Nggak ada boro-boro barang-barang.
Selamat aja jiwa aja iya, alhamdulillah.
Keluarga selamat semua. Keluarga selamat semua.
Enggak.
Awalnya dari mana sih?
Nggak tahu saya.
Orang bangun tidur, udah api udah gede.
Awalnya dari itu.
Rumah warga atau?
Itu rumah sendiri tuh.
Jadi awalnya apinya.
Terus panik orang sini.
Kebakaran di mana?
Tapi udah gede.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.